Timur Jambi dikagetkan dengan penemuan seekor buaya jenis buaya muara sepanjang 4,5 meter yang masuk permukiman warga dan terjebak di parit. Buaya pertama kali ditemukan pada Rabu pagi setelah seorang warga curiga dengan suara gonggongan anjing di sekitar parit kecil di samping rumah warga. Buaya muara tersebut kemudian diserahkan ke BKSDA untuk dibawa ke tempat penitipan satwa di Provinsi Jambi. Menurut keterangan warga, di daerah ini sering terlihat buaya yang timbul ke sungai primer.
Hal ini membuat warga resah karena setidaknya sudah ada 4 korban dari buaya-buaya tersebut.
Hewan ternak warga pun dilaporkan sering hilang.
Pemilik anjing tadi datang ke tempat anjing gonggong.
Nah, rupanya ada buaya yang naik ke darat.
Dan buaya itu terjebak di parit kecil ini.
Belum.
Parit galian warga lah ini.